Selam TNI Angkatan Laut dikabarkan hilang kontak di perairan Bali.
Keberadaannya belum diketahui.
Seperti dilansir Reuters, TNI Angkatan Laut sedang mengecek keberadaan salah satu kapal selamnya.
Kapal selam itu tidak melapor kembali.
Usai latihan, juru bicara TNI Angkatan Laut menyatakan
Kapal selam itu sedang mengikuti latihan rudal di perairan Bali Utara.
Namun kapal selam itu tidak menyampaikan hasil latihannya.
Kapal selam yang dilaporkan hilang kontak itu adalah KRI Nanggala 402.
KRI Nanggala 402 dibuat di Jerman tahun 1900.
Kapal itu bisa melaju dengan kecepatan 21,5 knots.
Di Indonesia sendiri, KRI Nanggala 402 merupakan kapal selam kedua dalam jenis kapal selam kelas Cakra.
Kapal ini merupakan kapal kedua yang menyandang nama Nanggala dalam jajaran TNI Angkatan Laut.
KRI Nanggala termasuk dalam armada pemukul TNI Angkatan Laut.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Basarnas,
Marsekal Madya Angkatan Udara Henry Alfiandi.
Selamat sore Pak Henry.
Selamat sore, Mbak.
Oke, Pak Henry, bagaimana proses pencarian terhadap KRI Nanggala 402 yang dilakukan oleh teman-teman Basarnas?
Demikian, Mbak, kita Basarnas selalu siap menerima perintah search and rescue, baik dari siapa pun.
Kita juga baru saja mendengar berita adanya lost contact dari kapal selam Nanggala.
Jadi pada prinsipnya Basarnas dalam hal ini kantor SAR yang terdekat adalah kantor SAR di Denpasar.
Kita sudah menyiapkan kapal berikut peralatan survei dan deteksi peralatan bawah laut.
Jadi kita dalam hal ini mempersiapkan segala peralatan dan siap untuk diberangkatkan.
Memang kalau apabila itu ada permintaan emergensi pencarian. Demikian, Mbak.
Oke, Pak Henry, apakah dari TNI Angkatan Laut sudah berkoordinasi ataupun meminta bantuan dari Basarnas?
Terutama Basarnas yang ada di Denpasar untuk membantu melakukan pencarian terhadap KRI Nanggala 402, Pak Henry?
Dari kantor SAR Denpasar dengan Lanal di Denpasar, Bali sudah berkoordinasi.
Dan sudah ada komunikasi.
Namun letak dan posisi masih dalam pencarian ya ini.
Dalam diskusi juga, dan ini berkoordinasi dengan pihak TNI, dalam hal ini TNI AL.
Demikian, namun koordinasi di tingkat bawah, tingkat di daerah sudah ada komunikasi tersebut.
Demikian Pak, laporan dari kantor SAR yang ada di Denpasar, Bali.
Pak Henry, apakah dari Basarnas sudah mengetahui kronologis hilang kontaknya KRI Nanggala 402 ini, Pak?
Mungkin dari TNI Angkatan Laut sudah memberikan informasinya kepada Basarnas?
Belum, belum. Sama sekali belum, Mbak. Belum sama sekali.
Bahkan mula awal ini kan beritanya sudah ada di medsos dan lain sebagainya.
Dari situlah sebetulnya kami sidik dan kami ingin mengetahui ke kantor SAR Denpasar.
Dan sudah kami ada kontak.
Kami perintahkan untuk persiapan mereka, kapal SAR juga persiapan, dan peralatan yang kami miliki.
Dan juga potensi SAR yang kami miliki.
Kami memiliki kemampuan juga dari potensi SAR untuk pemetaan atau survei bawah laut.
Apabila memang digerakkan, kita siap begitu.
Oke, apa saja kemudian kendalanya yang mungkin bisa dimitigasi ataupun diperhitungkan oleh teman-teman Basarnas?
Mengingat lokasi hilang kontaknya dari KRI Nanggala 402.
Ini memang agak jauh ataupun di bawah dasar permukaan laut begitu, Pak Henry?
Ya, kira-kira demikian, Mbak. Lokasi ya, terutama lokasi, posisi juga kita belum mengetahui.
Nanti kita mempersiapkan dan posisinya juga berapa mile dari daratan juga kita belum mengetahui.
Tetapi kita persiapan kira-kira peralatan apa yang kita butuhkan ya.
Kalau masalah pertolongan itu jauh dari kita.
Tapi kalau untuk mencari dan menemukan lokasi supaya.
Itu kita bisa membantu pihak TNI AL.
Tapi kalau untuk pertolongan saya kira kita belum punya kemampuan itu.
Tapi kalau mendeteksi lokasi kemungkinan kita bisa.
Oke baik, artinya Basarnas selalu siap begitu ya.
Begitu nanti kemudian lokasinya sudah ditemukan bersama sama dengan teman teman dari TNI Angkatan Laut.
Untuk membantu melakukan pencarian korban begitu ya.
Pencarian awak kapal KRI Nanggala 4.
Terima kasih sekali.
Kepala Basarnas Marsekal Madya AU Henry Alfiandi atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Kapal selam milik TNI Angkatan Laut hilang kontak saat sedang melakukan latihan penembakan torpedo di wilayah utara Bali.
Ada lebih dari 50 orang yang berada di dalam kapal selam TNI Angkatan Laut tersebut.
Menurut Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto ada 49 orang dan ditambah 3 komandan kapal lainnya.
Hingga saat ini seluruh kapal milik TNI yang memiliki kemampuan mencari benda di bawah permukaan air tengah dikerahkan.